Cuaca ekstrim di pesisir Semarang terjadi sejak Jumat sore.
Angin kencang dan gelombang tinggi memaksa para nelayan tidak melaut.
Mereka menambatkan perahu miliknya dan menjaganya agar tidak tenggelam atau lepas terseret gelombang.
Angin kencang juga menghantam permukiman warga.
Menurut data sementara, 4 perahu nelayan tenggelam dan 5 rumah warga di Kelurahan Tanjung rusak.
Dinding belakang rumah warga yang berdekatan dengan laut jebol diterjang gelombang.
Beginilah dampak sapuan ombak besar yang menerjang pesisir utara Situbondo yang terekam kamera warga pada Sabtu pagi.
Sejumlah perahu nelayan hancur dan terseret hingga ke halaman dan pekarangan warga.
Rekaman video amatir juga memperlihatkan upaya warga dalam mengevakuasi perahu yang rusak terbelah.
Selain itu, satu kapal kayu layar angkutan barang di Pelabuhan Kalbut juga karam.
Cuaca ekstrim juga melanda di perairan utara Probolinggo, Jawa Timur.
Pada Sabtu siang tercatat sebanyak 15 kapal nelayan dan 12 rumah warga rusak akibat diterjang gelombang.
rata rata rumah warga yang berada di perairan utara propolinggo jawa timur tercatat sebanyak lima belas kapal nelayan dan dua belas rumah warga rusak akibat diterjang gelombang

Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG memperingatkan adanya potensi cuaca ekstrim di Selat Sunda selama libur Natal dan Tahun Baru.
Kondisi angin bisa mencapai 20 knot dan arus laut bisa mencapai 150 per detik.
Dari kondisi angin yang berada di wilayah Selat Sunda yang diprediksi dapat mencapai 20 knot. Sementara itu dari bawah arus laut dapat.
Mencapai 150 cm per detik. Itu kuat sekali, sehingga tadi sudah berkoordinasi semua informasi.
Telah masuk real time online karena BMKG.

Berbagai kemungkinan dapat terdeteksi secara dini.
BMKG mengimbau agar masyarakat yang akan melakukan perjalanan dengan penyeberangan laut selalu memantau kondisi agar perjalanannya lancar dan nyaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.